Setelah memeriksa Ketua Satuan Tugas KPK Komnas HAM.
Senin pagi memanggil pengurus wadah pegawai KPK.
Untuk menjalani pemeriksaan terkait proses tes wawasan kebangsaan atau TWK.
Ketua Wadah Pegawai KPK Yudi Purnomo Harahap.
Mengatakan dalam pemeriksaan nanti dirinya akan menjelaskan.
Kepada penguji mengenai tugasnya sebagai penyidik.
Yudi Purnomo berharap pimpinan KPK juga memenuhi panggilan Komnas HAM untuk diperiksa.
Komnas HAM juga sudah menyatakan akan memanggil Ketua KPK ya.
Ya, kami harap bahwa Ketua KPK berani untuk datang memenuhi panggilan Komnas HAM.
Kami melihat bahwa sesungguhnya yang tidak setia kepada pemerintah yang sah.
Justru mereka yang memberhentikan kami.
Ya, 51, dan juga membuat 24 kami juga namanya jadi terombang-ambing gitu ya.
Belum jelas statusnya.
Karena nanti akan pelatihan, kemudian akan ada tes lagi.
Dan belum tentu juga menjadi.